Apa yang perlu kita sombongin dalam hidup ini nih?
Kita bukan siapa-siapa.
Tadi Mas Suha datang nyuruh Kang Tatang berhenti jemput antar Edward.
Kang Tatang sedih waktu dia pergi dari rumah.
Eh, Aming kreatifnya.
Wow, bukan kreatif lagi, Kum.
Kreatif sekali dia.
Untuk bikin kita senewen.
Dang, kamu sudah lihat belum tempat latihan mereka?
Itu bagus sekali buat latihan fisik.
Jadi inget zaman di Cibarengkok dulu.
Biar bisa loncat masuk ke kali.
Kamu tahu kok?
Kamu ngapain sih ngeliatin Idoi terus?
Suatu saat nanti.
Kalau saya sudah bisa memahami jalan pikirannya Idoi.
Seluruh dunia teh pasti akan kagum sama saya.
Dan wanita satu persatu datang ke saya.
Mau menikah dengan saya.
Angger si Aceng mah.
Saya begitu teh karena saya nggak egois orangnya.
Saya jelasin sama kamu ya.
Saya boleh dengerin gak, Ceng?
Ya boleh atuh, Doi.
Nah, gitu dong.
Suatu saat nanti.
Jumlah wanita akan 3 kali lebih banyak daripada pria.
Bahkan bisa 4 kali lebih banyak daripada pria.
Bagaimana dengan yang tiga?
Mau menikah dengan siapa?
Saya menikah 4 kali itu.
Itu sebuah pengorbanan yang berat sekali buat saya.
Kalian jangan pikir saya menikmatinya.
Itu adalah sebuah pengorbanan dari saya.
Anak kalian kan perempuan, ya.
Coba kalian pikirkan dan kalian pilih.
Kalau suatu saat nanti jumlah perempuan 4 kali lebih banyak daripada pria.
Anak-anak kalian menjadi istri kedua, ketiga, keempat.
Atau menjadi perawan tua.
Dan keturunan kalian habis sampai di anak kalian.
Kecuali kalian punya anak laki-laki seperti saya.
Kalau sudah dengerin logika kamu tentang perempuan, Ceng.
Kalau sudah dengerin logika tentang hartanya Dadang.
Logika yang paling sehat itu cuma Idoi.
Logika kita ini sudah kebolak balik.
Makanya dunianya terbalik.
Dunia terbalik ya, Kum.
Dunia kan terbalik, Kum.
Doi. Kita harus mendidik anak-anak bangsa agar cerdas, Bu Guru.
Supaya nanti banyak yang jadi dokter.
Kalian aktingnya kurang bersemangat.
Nih lihat ya Teh Popon.
Kita harus mendidik anak-anak bangsa.
Kita harus mendidik anak-anak bangsa.
Supaya nanti banyak yang jadi dokter.
Supaya para pejuang bisa diobati.
Nah, gitu dong. Bagus, bagus.
Bagaimana kalau suami Bu Ratna, Jenderal Anwar, tertembak di medan perang?
Perjuangan ini milik kita, adikku Maimunah.
Perang ini jihad.
Veronica, dihafal lagi ya.
Nanti pas pementasan itu nggak boleh lagi baca naskah.
Nih kamu baca lagi.
kamu baca lagi
Kamu pulang ke negeri kamu.
Gimana, Den?
Nah, selanjutnya ini.
Saya sudah merasa kaya.
Punya uang 15 juta di ATM.
Kita jalan-jalan cari tanah.
Ada orang yang uangnya 300 juta nih.
Orang punya uang 300 juta nih.
Kalau ada orang yang punya uang 300 juta.
Berarti ada orang yang punya uang 300 miliar nih.
Kalau ada orang yang punya uang 300 miliar.
Berarti ada orang yang punya uang 300 triliun nih.
Kita cuma punya uang 15 juta nih. Apa yang
Kang ini bisa bantu tolong cari Kang Tatang nggak?
Saya nggak punya ilmu apa apa.
Bagaimana keadaan kamu, Mimin?
Alhamdulillah baik apa.
Apa mau bicara?
Tolong jaga Mimin baik-baik.
Kalau sampai ada apa-apa, cepat-cepat langsung hubungin apanya.
Insya Allah kita baik baik aja di sini.
Kalau gitu sudah ya.
Mimi manis, kita maem yuk.
Bu, HP-nya bunyi tuh.
Halo, assalamualaikum, Kang.
Nggak ada apa-apa, Neng.
Akang mah cuma kangen aja sama Neng.
Ya atuh Neng, kalau kangen mah bisa kapan aja.